Ibunda, sebaiknya kita jangan bermusuhan seperti ini.
Tidak, aku tidak bisa melawan.
Biar bagaimanapun dia adalah ibundaku.
Ibunda Ratu Kentering Manik.
Aku tidak mau membuatnya terluka.
Eh, kau mau ke mana?
Kurang ajar.
Kau sudah menyakiti dan melukai anak muridku.
Kau tidak akan aku maafkan.
Kakanda, sudah lama sekali Dinda sangat merindukan kesempatan seperti ini.
Mengembara bersama Kakanda.
Itu pun yang Kanda rasakan.
Dinda, sesulit apa pun hidup akan terasa ringan jika Dinda berada di sisi Kanda seperti ini.
Kanda akan selalu bahagia.
Tolong.
Seperti ada suara anak kecil, Kakanda. Benar, Dinda. Mari kita ke sana.
Ada apa ini? Kenapa kalian ingin memukuli bocah ini?
Pencuri. Kalian jangan tertipu, Kisanak. Dia udah sering kali mencuri.
Betul. Demi Allah, Nyai, Paman, aku baru mencuri sekali karena adikku juga sedang sakit di rumah dan dia juga sedang.
Kelaparan. Nak, apakah benar yang kau katakan? Benar, Nyai. Adikku sedang sakit dan kelaparan.
Jadi terpaksa aku harus mencurinya. Tolong aku, Nyai. Tolong aku. Barang apa saja yang sudah dia
Banyak sekali dia mencuri bahan makanan berkali-kali. Tidak, Nyai. Itu bohong. Aku tidak.
Pernah mencuri, baru kali ini aku mencuri. Hanya makanan. Tidak ada barang lain yang dia curi. Begini.
Saja, aku akan mengganti segala kerugian yang kalian alami.
Akibat ulah bocah ini. Tidak bisa, dia harus kami tangkap.
Apakah ini cukup? Jika masih kurang,
Aku akan tambahkan.
Jarang kian.
Sapa namaku, kini ku telah kembali.
Bismillah.
Ku serahkan.
Padamu ku jalani.
Sebagai sang penerus.
Yesus.
Bagaimana dia bisa
Menjadi tiga orang.
Sepertinya tiga orang ini sama-sama hebat. Kian Santang namaku.
Aku harus melindungi tempat ini.
Dengan Raja Gaib.
Tidak bisa menemukan aku.
Pun yang bisa menemukan aku.
Bisa menembus raja gaibku.
Ikut aku sekarang.
Paman, Nyai, ayo masuk ke rumahku.
Kasian sekali anak-anak ini.